Gue gak enak kayak cerita sama lo.
Malu gue buat ceritanya juga.
Sebenernya masalah gue gimana pun juga gak seberat masalah lo.
Rumah lo habis kebakar.
Sedangkan masalah gue juga.
Ya, mungkin buat lo gak begitu berat lah.
Kan Abah tuh pacaran mulu, bikin pacarnya mulu. Jadi kemarin tuh gue ke rumah Tante Desi, tetangga gue yang di Bandung dulu. Ya gue pengennya Abah juga berasa gitu kalau.
Mungkin Raya juga punya alasan tersendiri.
Dan kita juga harus ngertiin kondisi dia sama Abah.
Ya, tapi kasihan juga loh Abah.
Dia kan pasti panik banget.
Gue kan cabut lama tuh, bandel lagi.
Enggak kali, Sin.
Semarah-marahnya Abah sama gue.
Abah tuh gak akan pernah kasar.
Lagian tadi gue liat Abah juga malahan seneng tuh.
Apaan sih?
Iya, jadi kemarin-kemarin kan gue tuh sempet gak setuju kan kalau Abah itu nikah lagi.
Kalau misalkan gue udah setuju kalau Abah nikah lagi.
Raya, lo gak boleh kayak gitu, Raya.
Lu gak boleh biarin abah lo nikah lagi.
Lo harus cabut yang namanya setuju lo itu.
Bikin lu diinjek, diamuk tuh gimana?
Jadi harus lu cabut, gak boleh.
Iya, lo harusnya jangan berubah pikiran dong, Ray.
Sekali gak boleh, tetep gak boleh.
Ya, kita berdoa aja supaya mama tirinya itu nggak kayak mama tiri gua, ya kan, Mel?
Masalahnya ya, Ray.
Abah tuh gak kenal-kenal banget sama si calon pacarnya.
Coba lo lihat, Abah baru kenal berapa lama sih?
Ya dihitung-hitung ya masih bentar.
Rai, Abah tuh gak tahu siapa-siapa, gak tahu apa-apa tentang si itu calon Mahmud lo itu.
Bukan kayaknya deh. Calon mamah lo itu.
Kalau nentuin pasangan tuh gak boleh sembarangan, Ray.
Ah, bener.
Ya, tapi kan.
Aja yang ngomong, lu diem aja.
Pokoknya lo gak boleh biarin abah lo itu nikah lagi.
Oke? Gak boleh sama sekali.
Pedulinya sama istri barunya.
Udah mendingan kita jangan ngomongin ini lagi.
Ngomonginnya nanti aja ya.
Keburu guru masuk nanti.
dituk yuk dituk
Reva, lo lupa ya kalau calon istrinya Abah itu nyokapnya Mondi.
Kalau seandainya nanti nikah, Mondi sama Raya kan harus putus.
Eh, ada Abah.
Teh Anisnya sudah dongkap, sudah ada?
Oh, ya sudah.
Ibu mau ketemu?
Kalau gitu silahkan duduk dulu deh.
Di sini apa di?
Enggak di situ, Abah.
Oh, kirain di luar.
Nah, dia teh suka bercanda aja.
Yaudah bentar aku panggilin ibu ya.
Cie cie yang nungguin Arjunanya dateng.
Hah? Arjuna? Apaan sih?
Itu, Bu, si Akang Abah datang.
Oh, serius? Saya malah nggak tahu kalau dia mau datang. Beneran?
Iya, Bu, pura-pura deh gak tahu pantesan ibu.
Udah dandan-dandan. Jadi sekarang aman, ibu selalu cantik.
Jadi kapan pun Abah dateng, ibu udah cantik.
Ih, kamu tuh godain saya.
Tahu gitu kan saya siap-siapin apa gitu.
Sengaja saya tidak ngomong supaya tidak disiapin.
Cukup siapin senyum yang manis saja.
Akang Abah mah bisa aja.
Teteh manis nih, saya bawain sarapan sama Nadia juga nih.
Kayaknya ada yang beda deh sama Akang Abah hari ini.
Kelihatan ceria banget, Neng Oroknya udah ketemu.
Ya memang itu yang saya mau bicarakan.
Sengaja supaya door prize gitu.
Ya, kejutan deh.
Ini khusus saya datang ke sini untuk ngasih tahu si Neng sudah ketemu.
Terus dia juga sepertinya sudah merenung dan akhirnya memberikan izin buat saya untuk menikah dengan Teteh.
Gawat banget nih.
Kalau gini caranya, bom waktu bakalan segera meledak.
Lu kok belakangan ini jadi suka murung-murung gak jelas kayak gitu?
Malu gue buat ceritanya juga.
Sebenernya masalah gue gimana pun juga gak seberat masalah lo.
Rumah lo habis kebakar.
Sedangkan masalah gue juga.
Ya, mungkin buat lo gak begitu berat lah.
Besar kecilnya masalah itu.
Bukan orang lain yang nilai.
Tapi diri kita sendiri.
Dan ada saatnya juga lo ngerasa kalau masalah gue tuh berat banget.
Tapi gue yakin.
Masalah lo tuh lebih besar daripada masalah gue.
Bukannya gue ngungkit-ngungkit masa lalu.
Kalau gue pribadi juga.
Kalau punya ayah kayak bokap lo gitu.
Iya sih, Ki.
Tapi bener deh, masalah gue gak jauh lebih berat dari masalah lo, men.
Sebenarnya masalah gue ini cuma masalah soal pilihan aja.
Ya gue cuma gak ngerti gue harus milih yang mana.
Jadi masalahnya pilihan.
Masih mending lu.
Lo masih bisa milih antara iya atau enggak.
Sedangkan gue, Mun.
Itu bukan pilihan gue.
Sekarang nyokap gue ninggalin gue secara cepat ini.
Rumah gue kebakaran.
Dan itu bukan pilihan gue, Mon.
Sayang, kamu lagi gak belajar kan?
Enggak kok, ini Mondi lagi jam istirahat.
Ada kabar gembira nih, Mama pengen banget cerita sama kamu.
Akhirnya calonnya mama itu udah dapat restu dari anaknya untuk menikah sama mama.
Hah, Raya udah setuju.
Kalau Mama mau nikah sama Abah.
Kok kamu diem sih?
Kenapa Rai jadi berubah pikiran kayak gini?
Mondi kenapa sayang?
Mondi gak kenapa-napa, Ma.
Selamat ya, Ma.
Mama pasti bahagia banget.
Mondi juga ikut bahagia dengernya.
Tapi kamu benar-benar ngizinin kan mama nikah lagi?
Iya, semoga pernikahan mama bisa cepat dilaksanain ya, Ma.
Ini Mondi masuk kelas lagi ya, udah mau masuk nih.
Oh ya sayang, selamat belajar ya.
Kok kayaknya Mondi ada yang aneh deh.
Biasanya dia akan godain aku kalau aku lagi senang.
Ini kenapa enggak ya?
Kenapa Raya sekarang malah jadi izinin Abah sih?
Tapi ini pasti karena Raya nggak tahu.
Kalau pacar Abah itu ternyata mama gue.